Meski mulai surut, korban banjir di Jakarta dan berbagai lokasi Pulau Jawa lainnya.
Harus mewaspadai ancaman bahaya lainnya.
Di antaranya adalah penyakit leptospirosis atau yang sering disebut air kencing tikus.
Leptospirosis merupakan penyakit yang disebabkan infeksi bakteri Leptospira.
Bakteri ini ditemukan pada kencing tikus dan menyebar melalui air kotor yang terkontaminasi.
Banjir yang mayoritas terjadi karena luapan air sungai menjadi tempat paling memungkinkan.
Adanya penyebaran penyakit ini.
Dokter spesialis penyakit dalam Rumah Sakit Husada Utama Surabaya, Lucky Agustina juga menyebut
Memang ada beberapa penyakit lain yang rentan pasca banjir.
Seperti di antaranya ISPA, diare, dan juga demam.
Namun leptospirosislah yang paling berbahaya dan penularannya sangat mudah.
Yaitu melalui kontak antara air yang terkontaminasi dengan luka di anggota badan.
Biasanya dia bisa masuk ke dalam tubuh kita.
Melalui lesi atau luka di dalam kulit ya, yang mungkin tidak intak atau ada luka.
Nah, itu kuman itu atau protozoa itu masuk ke dalam tubuh.
Terus kemudian lewat peredaran darah itu yang bisa kondisinya bisa membahayakan.
Jadi keluhannya itu kuning, terus badannya panas, kemudian badannya ototnya nyeri-nyeri semua.
Nah itu kalau sudah ada gejala seperti itu segera periksa ke dokter.
Segera mengecekkan diri, berobat ke dokter lah, ke fasilitas kesehatan terdekat.
Untuk supaya tidak.
Menjadi ada komplikasi akibat bakteri atau seperti itu.
Kebersihan ya, air bersih itu terutama yang dibutuhkan untuk korban yang terkena bencana banjir seperti itu.